Kau sudah kembali. Kami sudah menunggumu. Kau. Astagfirullahaladzim. Maafkan aku, Gusti Ratu. Aku terpaksa menunjukkan gua ini. Aku diancam akan dibunuh. Syukurlah, Nak, kau sudah baikan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibunda, aku sudah jauh lebih membaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Di mana?
Rahayu. Kenapa dia begitu lama datang? Aku sudah tidak sabar menanti kematian Rai Subang Larang dan Walang Sungsang. Dan ini adalah
Kesempatan yang sangat begitu bagus. Mumpung Raden Kian Santang tidak ada. Putraku Surawisesa. Adikku, ada apa gerangan, Rai? Apa yang terjadi? Apa yang
Kamu risau, Rai. Raka, aku mempunyai firasat buruk tentang putraku Surawisesa. Jangan-jangan Dahayu.
Telah mencelakai keponakanku tercinta Raden Surawisesa. Dia tadi berangkat bersama keponakanku tercinta. Kalau
Sampai itu terjadi, aku sungguh tidak akan bisa memaafkan diriku sendiri karena aku yang sudah.

sampai jumpa di video selanjutnya
Sekarang aku akan mengirimmu ke neraka. Bersiaplah, Putra Siliwangi. Tak kusangka anak Siliwangi ternyata.
Selama ini. Tapi sayang sekali, ayahandamu tidak bisa melihat kematian putra kesayangannya.

Jika aku mendapatkan izin dari Subang Larang. Kalau begitu cepat lakukan. Baiklah, Tuan. Aku akan memanggilmu. Raka, pergilah. Pergilah mencari putraku Surawisesa. Baik, Rai. Sekarang juga aku akan menyusul keponakanku tercinta Raden Surawisesa. Tenanglah, adikku.
Kalau sampai saja Dahayu mencelakai keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Aku tidak akan memaafkannya dan aku tidak akan segan-segan untuk menghabisinya.
Antari, syukurlah kau sudah kembali. Kami sudah menunggumu.
Astagfirullahaladzim. Maafkan aku, Gusti Ratu. Aku terpaksa menunjukkan gua ini. Aku diancam akan
sekarang kalian tidak bisa lari dariku kalian akan mati
Dan yang selalu kau bangga banggakan.
Kini hanya tinggal nama.
Satu anak Siliwangi telah mati.
Dan yang lainnya.
Kalian semua sampah Pajajaran. Bangun!
Senjata itu datang lagi.
Ya, dia datang lagi.
Teriakan kalian terdengar merdu di telingaku.
Dia benar-benar berhati iblis.
Ya Allah, tolong lindungilah kami semua.
Jaga Dewa Batara.
Jagat Dewa Batara.
Aku mohon, hentikanlah kekejaman.
Jangan membunuh rakyat yang tidak berdosa.
Kalau kau mau, bunuhlah saja aku.
Tapi aku mohon bebaskan mereka.
Bebaskan kami semua.
Kau tak berhak menawarku.
Cepat berbaris dan berlutut.
Cepat!